Teman Ramadan, Saudara, Masjid Lompu Urwatul Wutskum.
Menjadi masjid tertua di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Masjid ini merupakan peninggalan kerajaan Turikale keempat.
Dan tak hanya kental akan sejarah, tetapi masjid ini juga memiliki bangunan.
Dan ornamen yang khas di zaman kerajaan dahulunya.
Berikut ini liputannya untuk Anda.
Masjid yang berada di wilayah Kelurahan Turikale, Kabupaten Maros ini
Merupakan salah satu masjid tertua yang ada di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Masjid ini dulunya berupa langgar sebelum akhirnya berganti dengan bangunan permanen.
Pada tahun 1854 silam hingga saat ini.
Masjid ini didirikan oleh Raja keempat Turkale,
Karaeng Andi Sanrima Daeng Paruka yang bergelar Syekh Abdul Qadir Jailani.
Masjid dengan warna hijau putih ini masih berdiri kokoh hingga saat ini.
Masjid ini juga diketahui pertama kali digunakan salat Jumat pada tahun 18.
Hal itu berdasarkan tarekat yang diajarkan oleh Karaeng Turikale keempat.
Masjid ini memiliki ciri khas dengan pintu sebanyak 21 buah disertai ukiran doa.
Sebagian besar konstruksi masjid juga masih berasal dari bangunan lama.
Selain itu, terdapat mimbar setinggi 2 meter lebih dengan ornamen buah nanas pada bagian atasnya.
Ukiran buah nanas ini sendiri bermakna buah yang memiliki manfaat banyak.
Seperti bisa menetralkan racun, daun berduri tetapi tidak saling menusuk, dan rasa buahnya manis.
Selain itu juga terdapat beduk besar yang ada sejak dulu kala.
Kayu dari beduk ini merupakan kayu asam atau dalam bahasa lokal kayu cempak yang tidak pernah diganti kecuali kulitnya.
Meski sudah dilakukan renovasi pada sejumlah bangunan,
Keaslian dan fasilitas masjid dari sejak didirikan masih ada yang tetap dipertahankan.
Seperti pendopo masjid yang digunakan oleh Raja Turikale saat mengumpulkan rakyatnya.
Selain sejumlah keunikan yang dimiliki, masjid ini juga memiliki kompleks permakaman Karaeng Turikale dan keluarganya.
Makam yang ada di tempat ini hingga saat ini masih sering diziarahi oleh keturunan keluarga raja.
Pada tahun kisaran 1861 dibangun secara permanen.
Model masjidnya juga dalam istilahnya itu masjid makam ya, mungkin di anunya.
Di sebelah barat itu terdapat kompleks pemakaman. Nah, seperti dia modelnya mengikut pada Masjid Jami.
Masjid bersejarah ini masih tetap didatangi oleh jemaah yang hendak beribadah, terutama di masa bulan Ramadan.
Banyak yang datang untuk menunaikan ibadah sholat berjamaah dan taraweh bersama.